Sebentar lagi kan kamu jadi istrinya Edo. Kamu harus jadi istri yang baik ya, Nak. Kamu harus layani suami kamu dengan baik. Agar
Suami kamu bahagia dan bangga punya istri seperti kamu. Kak Edo. Ya, sorry aku ganggu malam.
Cuman aku cuma mau ngabarin, kamu tolong kabarin papa mama.
Kamu ya. Bilang aku sama Kamila akan menikah di rumah Kamila besok ya. Ya, dan aku berharap kamu juga bisa.
Siapa yang telepon ya? Kak Edo, Pak. Edo.
Ada apa, Nak? Besok dia dan Kamila menikah.
Fadil, kok kamu pulang?
Bukannya kamu ada praktek?
Jam praktek udah selesai, Pak.
Fadil sekarang capek.
Fadil mau istirahat di kamar.
Fadil kok pulang ya, Ma?
Padahal kan besok kawinannya Kamila sama Edo.

Aku.
Aku
Aku
Aku.
Aku
Aku
Gue undang lo besok ke pernikahan gue dan Kamila.
Jam 9 pagi di rumah Kamila.
Gak lengkap rasanya kebahagiaan kita tanpa kehadiran lo.
Sampai ketemu besok.
Akhirnya mereka nikah juga.
Selamat ya, Dok.
Aku minta dia untuk datang ke pernikahan kita.
Dan aku harap kamu bisa pegang janji kamu.
Kalau besok adalah hari terakhir kamu ketemu sama Fadil.
Dan setelah itu nggak akan ada lagi.
Oke.

Ya, masuk.
Ini Pak daftar nama-nama perusahaan yang akan ikut tender.
Dalam rangka pembangunan Hotel Sriwijaya.
Tapi kita punya saingan berat, Pak.
Yaitu PT Tama Mandiri Utama.
Perusahaan ini selalu memenangkan tender-tendernya, Pak.
Kita tidak boleh kalah.
Kita harus memenangkan tender ini.
Tolong diurus semuanya.
Baik, Pak, nanti akan saya urus.
Oke, permisi, Pak.
PT Tama Mandiri Utama.
Mendapatkan saingan yang berat.
Apa yang kamu lihat dari cincin itu?
Nggak ada apa-apa kok, Pa.
Kau belum tidur?
Apa ada yang kamu pikirkan?
Fadil cuma lagi cari angin aja.
Di sini adem.
Ada masalah dengan Kamila?
Apa kamu masih belum rela untuk melepaskan Kamila?
Enggak, Pa. Bukan gitu.
Terus apa dong?
Sebenarnya hari-hari belakangan ini.
Edo cemburu sama Fadil, Pa.
Dan kecemburuan Edo udah hampir buat dia membatalkan pernikahannya.
Edo hampir membatalkan pernikahannya.
Iya, tapi untungnya nggak jadi.
Memang sebenarnya apa yang terjadi?
Antara kamu dengan Kamila.
Sampai Edo begitu cemburu dan marah pada Kamila.
Fadil kan tahu.
Kalau Kamila tuh sangat mencintai Edo.
Apa sebenarnya perasaan kamu dengan Kamila sekarang ini?
Dan Papa masih ingat betul.
Bagaimana perjuangan kamu membela dan menjaga Kamila.
Dari apa pun yang Papa bingung.
Apa iya setelah perbuatan kamu yang begitu luar biasa kamu.
Dengan mudahnya melepaskan Kamila kepada Edo.
Nggak apa-apa kalau kamu tidak bisa jujur.

Papa harap kamu paling tidak bisa jujur pada diri kamu sendiri.
Terutama tentang perasaan kamu pada Kamila.
Masuk aja, Ma. Nggak dikunci kok.
Mama boleh tidur di sini nggak sama kamu?
Mama mau tidur di sini.
Memangnya kamar Mama kenapa?
Ini kan hari terakhir Mama sama kamu, Nak.
Mama hanya ingin menikmati hari-hari terakhir Mama aja bersama kamu.
Sebentar lagi kan kamu menikah.
Kita nggak bisa tidur sama-sama lagi.
Kamu gak tinggal di sini lagi, nak.
Yuk, bobo yuk.
Sebentar lagi kan kamu jadi istrinya Edo.
Kamu harus jadi istri yang baik ya, nak.
Kamu harus layani suami kamu dengan baik.
Agar suami kamu bahagia dan bangga punya istri seperti kamu.
Jangan pernah kamu tinggalin Mama ya.
Mila gak akan pernah ninggalin Mama.
Ana nggak jawab.
Apa menurut Mama?
Ana sanggup pergi ke pernikahannya Kak Edo.
Mama ngerti perasaan kamu, sayang.
Anda.
Kamu boleh menangis sepuas hati kamu.
Tapi setelah itu,
Aku.
Harus segera menata masa depan kamu kembali, sayang.
Karena jalan hidup kamu masih panjang.
Mama tenang aja, Ma.
Ana masih punya akal kok.
Ana nggak akan seperti Kamila, Ma.
Yang rela memberikan kehormatannya pada laki-laki.
Ana nggak seperti itu kok, Ma.
Ini baru Mariana anak Mama.
Minta kamu harus berbesar hati aja.
Setiap ada pisau.
Boleh lagi.
Ya Bu, saya dari laboratorium mau memberitahukan bahwa hasil dari tes DNA saudara Edo, Kamila, dan Fadil.
Sudah bisa diambil hari ini, Bu.
Oh, begitu ya? Oke, oke.
Sekarang saya ambil ke situ ya. Oke. Terima kasih.